Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menegaskan partainya sulit membangun kerjasama politik dengan Partai Keadilan Sejahtera dan Partai Demokrat menuju pemilu 2024.
Aspek ideologis dan historis yang berbeda antara PDIP dengan PKS dan Demokrat menjadi penyebabnya.
Sekjen PDIP secara tegas menyebut bahwa PDIP menutup kemungkinan untuk berkoalisi dengan PKS karena keduanya memiliki basis pemilih dan prinsip ideologis yang berbeda. Yang kedua, dengan didahului pembacaan rekomendasi eksternal cukup banyak yang direkomendasikan, dan
Begitu juga dengan Demokrat. Hasto menyebut dari aspek historis kedua partai tak memiliki relasi yang cukup baik dari sejumlah dinamika politik.
Lebih lanjut, Hasto menyebut bahwa partainya memiliki basis pemilih wong cilik yang tak suka berkamuflase dalam politik.
Sehingga aspek tersebut menyulitkan PDIP untuk bekerja sama dengan Demokrat ataupun PKS.
Ya, itu bagus sekali.
Ada partai yang secara dini sudah membangun.
Koalisi antara Nasdem dan PKS, PDI Perjuangan mengucapkan selamat atas koalisi Nasdem dan PKS tersebut.
Ya kalau dengan PKS tidak.
Ya, koalisi ini kan harus melihat emosional bonding pendukung PDI.
Pendukung PDI ini adalah rakyat wong cilik yang tidak suka berbagai bentuk ya kamuflase politik.
Rakyat apa adanya.
Rakyat yang bicara dengan bahasa rakyat, sehingga aspek-aspek historis itu tetap dilakukan.